Sejak Senin hingga Selasa ini, pesisir pantai di Pulau Lombok dilanda angin kencang dan hujan.
Di sepanjang pantai Ampenan Mataram, Lombok misalnya, sejumlah kafe rusak dan air laut.
Menerjang permukiman warga di pinggir pantai. Angin Biasanya kalau akhir tahun gelombangnya agak besar, agak tinggi. agak tinggi ya. Terus kalau kafe-kafe banyak.
Yang rusak nih Pak ya. Ya, banyak yang rusak. Kalau airnya banyak yang naik enggak? Banyak airnya, kadang-kadang airnya sampai belakang. Oh, naik.
Gitu ya. Adapun banjir akibat luapan air sungai di Kecamatan Gunung Sari dan Batu Layar.
Lombok Barat membuat sejumlah jembatan rusak karena tergerus air, seperti jembatan penghubung.
Jalur Lombok Barat dengan Kabupaten Lombok Utara. Warga sempat menutup jalan tersebut karena khawatir.
Jembatan ambrol. Namun, akibatnya sejumlah ambulans yang akan melakukan
Evakuasi tak bisa melintas dan terpaksa memutar arah.
Airnya segini, lewat Medas Kayangan juga airnya Bisa tinggi. tinggi.
Silakan, barusan saya mau evakuasi keluarga, tadi dah dibawa ke puskesmas.
Ini tertahan di sini, Pak, gara-gara apa? Iya, tahan ini karena pihak warga di sini sudah nggak mengizinkan lewat karena dikhawatirkan.
Kepala BPBD NTB mengakui bencana tidak hanya terjadi di Lombok Barat, tetapi juga
Di wilayah Lombok Tengah, Lombok Timur, Lombok Utara, Bima, Sumbawa, dan daerah lain.
Warga pun diminta meningkatkan kewaspadaan.
Laut sama dari.
Hujan dari darat, kemudian.
Laut juga mengamuk ini, Pak.
Ya, itu yang menggenangi daerah.
Sama bagian kembar.
Supaya dan hampir semua.
Pemukiman yang berada di pinggir pantai itu.
Ada apa?
Rob laut itu, Pak.
Masyarakat kita yang berada di daerah rawan bencana.
Seperti pinggir sungai, pinggir laut, segala macam itu.
Ya mulai sekarang.
Mulai dikemas-kemas dokumen-dokumen yang penting-penting.
yang bisa dibawa cepat gitu pak ya
Pak ya. Kemudian termasuk juga barang-barang bekas.
Di emas, perak segala macam.
Sementara itu, warga mulai mengamankan barang berharga.
Untuk mengantisipasi terjadinya bencana.
Tim siaga bencana sudah diterjunkan ke sejumlah titik.
Hingga saat ini, 5 warga dinyatakan tewas.
Saat terjadi banjir bandang di Kecamatan Batu Layar, Lombok Barat.
Ribuan rumah warga juga terendam banjir.
Tim Liputan, CNN Indonesia.